Satu minggu menjelang pernikahan putra Jokowi, Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono,
Sejumlah warga di kampung tempat tinggal Erina ikut berbahagia.
Dengan memasang spanduk di jalan yang diperkirakan akan dilewati tamu undangan.
Warga RT 1 RW 59 Kerja Bakti memasang spanduk yang dipasang menggunakan konstruksi bambu sederhana.
Mereka juga memasang spanduk ucapan selamat datang kepada Presiden Jokowi.
Warga mengaku siap membantu menjaga kebersihan lingkungan dan keamanan bila dibutuhkan.
Sementara itu persiapan tenda di depan rumah Erina Gudono masih dilakukan.
Rencananya semua pekerjaan ditargetkan selesai pada Rabu 7 Desember.
Karena rangkaian agenda pernikahan di rumah Erina akan dilakukan pada Kamis dan Jumat.
Sedangkan akad nikah dilakukan Sabtu siang di Kedaton Ambarukmo.
Mati dari warga Purwosari.
Benar-benar sangat bangga dan sangat senang karena bahwa di Purwosari akan berbesanan dengan Bapak Presiden Republik Indonesia, yaitu Bapak.